Koalisi PKB dan Partai Gerindra hingga kini belum menemui kesepakatan soal siapa sosok bakal calon presiden 2024.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar bahkan mengatakan bahwa masih terus menunggu ilham soal sosok capres di 2024 yang akan disepakati bersama dengan Gerindra.
Ditemui usai menggelar Ijtima Ulama di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Pada Kamis siang, Cak Imin mengungkapkan alasan Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
PKB Gerindra belum mengumumkan capres-cawapres pada Pilpres 2024.
Menurut Cak Imin, PKB Gerindra masih terus menunggu ilham.
Wah, itu urusan internal dua pihak ya. Kita.